Pokoknya kita hadapin ini sama-sama ya, Mbak.
Engkau telah mengirimkan orang-orang baik untuk kami.
Waktu ada penyintas diumumkan.
Suci itu berhari-hari.
Harus ada perjanjian dulu.
Apalagi semalam ada yang lempar batu.
Itu tujuannya buat gue atau buat Sienna ya?
Tapi serem juga sih.
Harus ke mana-mana, tapi gue harus bertahan di sini.
Ini kenapa kaca rumahnya Sienna bisa pecah dan bolong begini?
Kalau kayak gini cara.
Biar kalau ada kejadian.
Pelemparan batu kayak semalam.
Bisa langsung ketahuan siapa pelakunya.
Jadi berarti semalam ada yang berusaha.
Melempar batu ke rumah Sienna.
Terus Elsa dan Sienna gimana kabarnya?
Untung semalam batunya nggak kena orang.
Elsa dan Sienna baik baik aja.
Tapi apa jangan-jangan pelakunya?
Adalah orang yang selama ini mengincar.
Elsa.
Kalau sampai iya.
Mama harus tahu.
Siang, Pak Randy.
Semua yang Bapak.
Chat ke saya dari semalam sudah saya siapkan, Pak.
Termasuk yang ibu pesan juga ke saya.
Kamu pesan apa?
Ada beberapa kebutuhan mereka sih, Mas.
Tapi ternyata mereka nggak butuh itu aja.
Apalagi istrinya juga.
Butuh sesuatu yang lebih.
Beras dan yang lain lain sudah saya turunkan di belakang, Pak.
Terima kasih ya.
Kalau gitu saya tunggu di belakang ya, Pak.
Coba gabung aja sih.
Makasih, Pak Randy.
Tante punya sesuatu loh buat kamu.
Tuh lihat tante itu.
Ada apa tuh?
Pinter banget.
Saya juga punya anak.
Umurnya juga gak jauh kayak Alia.
Sekarang sekitar 2 tahunan.
Lagi atraktif banget.
Malah kalau misalnya dikasih barang atau apa.
Pasti berantakan sama dia.
Ini kan gemes banget.
Ayo, peluk dong tantenya.
Mana coba peluk tantenya.
Gue gak mau malu malu.
Jadi aku udah siapin pendidikan anaknya Pak Fauzi ini, Mas.
Dia akan bersekolah sama Askara mulai dari preschool sampai kuliah nanti.
Ali adalah bagian dari keluarga kita saat ini.
Dan Mbak Suci sudah aku persiapkan buat berobat ke dokter Andi juga.
Dia harus sembuh untuk anaknya, Mas.
Kalau Mbak Suci sehat, Alia akan tumbuh menjadi anak yang tegar dan kuat.
Mbak Suci nggak boleh terus-menerus larut dalam kesedihan ini.
Saya juga udah mikirin itu, Din.
Soal pendidikan anaknya Fauzi.
Tapi mungkin gak sedetail kamu.
Saya nggak mikir bakal sekolah bareng Askara.
Soal pengobatan suci.
Itu juga sudah saya pikirin.
Saya mikir untuk menggantikan peran.
Fauji dalam mencari nafkah.
Saya selalu bersyukur.
Sebab Engkau muliakan hamba dengan menghadirkan seorang pendamping yang hatinya sangat mulia.
Sangat mulia bagian permata.
Dia tidak hanya membalas budi.
Tapi dia mau merangkul orang-orang.
Yang sudah memberikan nyawanya demi menyelamatkan saya.
Iya. Iya.
untuk membuat saya lebih baik
untuk menjaga kekuatan bapak suci
Harus sabar.

Ngerti ini bukan suatu hal yang gampang untuk dijalanin.
Tapi sabar dan ikhlas itu adalah kuncinya.
Pokoknya kita hadapin ini sama-sama ya, Mbak.
Engkau telah mengirimkan orang-orang baik untuk kami.
Waktu ada penyintas diumumkan.
Suci itu berhari-hari datang ke kantor maskapai.
Dia berharap nama suaminya itu yang disebut.
Tapi ternyata namanya nggak ada di daftar penyintas.
Pupus harapannya untuk bisa melihat suaminya lagi.
Padahal dia sudah berharap suaminya untuk bisa selamat.
Saya ngerti perasaannya seperti apa.
Karena saya juga pernah ada di posisi seperti itu kan, Bu.
Jadi kami sekeluarga memutuskan untuk membuat makam.
Di hari setelah nama korban selamat diumumkan.
Tapi Suci enggan datang ke makam itu.
Mas Fauzi masih ada kok, Bu.
Nanti juga pulang.
Saya pernah ngalamin itu dan saya tahu sakitnya seperti apa, Mbak.
Gak ada istri yang siap mengalami kehilangan.
Begitupun juga sebaliknya.
Hati mereka pasti sangat hancur.
Kenapa makam Fauzi dibuat, Bu?
Kami membuat makam Fauzi, Pak.
Supaya kami seolah-olah.
masih membuat makam fauzi
Memiliki raganya.
Meski hanya berbentuk nisan.
Untungnya, Mir, ada teman saya yang baik hati.
Soalnya kan mobil saya lagi di bengkel.
Takutnya kalau kamu ke Bogor naik motor.
Lagi. Padahal kan.
Apaan sih lu, Mir?
Mikirnya ngaco aja dah.
Ya, seenggaknya kan.
Biar kamu gak kepanasan atau.
Ya nggak sih?
Padahal Jakarta Bogor kehujanan.
Makin erat tau pelukannya. Ayah.
Ini ngapain gue makin ngelantur gini sih mikirnya.
Ini kalau sepi kayak gini kan.
Yang ada dia bisa denger nih detak jantung gue.
Apa baju gua rada aneh kali ya?
Pak Rija kagak suka kali ya?
Pakai baju kayak begini lah.
Aduh, ini lipstick gue ketebelan kagak ya?
Duh, ini kan.
Bukan diri gue ini.
Kamu kenapa sih deg-degan ya?
Ya elah, Mir.
Jangan demen panggung dong.
kan kita bukan artis
jangan lupa like subscribe share dan subscribe ya